Hasil perhitungan cepat lembaga survei menunjukkan bahwa suara Basuki Cahayapurnama dan Djarot Saiful Hidayat tertinggal jauh dibandingkan lawannya dalam Pilkada DKI Jakarta putaran kedua.
Jika perhitungan cepat itu terbukti benar bahwa Ahok nantinya akan mengakhiri tugas pada Oktober mendatang.
Lantas apa saja rencana Ahok setelah bebas tugas sebagai gubernur ibu kota? Nggak tahu. Itu kan menteri itu bukan hak saya kan. Hah? Nggak tahu. Nggak tahu. Aku cuma pikir.